Kenapa kalian ajarin bohong Reina?
Hari ini kan Rena harusnya sekolah.
Jawab, jangan hal-hal.
Ini Pak Bos.
Kita semua udah izin kok sama bu bos.
Kita kan ngelakuin ini semua karena kita mau Mas Al sama.
Aku udah siapin kamu teh.
Ada kue juga buat kamu.
Pasti kan capek kerja dari tadi.
Aku pijit nggak?
Pasti kangen kan sama pijitan aku?
Pasti kangen sama pijitan aku.
Ya kan, Mas Al?
Kebaikan kamu justru bermunculan di kepala saya.
Ada di sisi saya.
Kalau aku udah yakin, aku gak akan pernah menginjak kaki di sini lagi.
Karena Rena telepon. Kamu juga baru tahu Rena sakit? Iya. Pak Bos, Bu Bos. Oh iya, Rena sakit.
Mama, aku sakit. Papa, aku sakit.
Nih mulutnya Rena ini pakai bedak ini biar kelihatan pucetnya itu beneran kayak Rena sakit.
Kenapa di tangan gue sih?
Aduh, aduh, aduh, aduh. Nah. Ya. Belum. Nah. Ya. Tuh.
Dibasahin.
Ini dulu.
Ini agak dingin dingin gitu.
Malah seneng.
Dilap nanti. Jangan.
Dokter hilang.
Pegang rambutnya, Ki.
Sini tuh lihat sini sayang.
Pinter banget.
Siapa?
Maaf, Ma, karena aku mau ketemu mama sama papa.
Tapi Rena nggak boleh kayak gitu ya, nggak boleh bohong sama papa mama.
Itu gak baik, nak.
Udah. Masih kecil loh.
Rena masih kecil, dia belum ngerti apa-apa. Udah.
Mama ada di sini kok sayang.
Berarti nggak sakit nih? Mama lepas ya.
Ki, kok gak kedengeran apa-apa sih?
Iya, Mbak. Rencana kita sebenarnya.
Kenapa kalian ajarin bohong Reina?
Hari ini kan Rena harusnya sekolah. Kenapa bolos?
Jawab, jangan hal-hal.
Ini Pak Bos, maaf ya Pak Bos, Din.
Kita semua udah izin kok sama Bu Bos. Bu Bos bilang gak apa-apa.
Iya Mas, kita kan ngelakuin ini semua karena kita mau Mas Al sama Mbak Andin itu bersama lagi seperti

Tapi nggak kayak gini caranya ya.
Mbak Mirna, kayaknya kan kita lagi masak sop, Mbak, 5 jam yang lalu.
Oh iya, gue ngeri ntar kompornya pada meleduk, meleduk.
Saya belum selesai bicara. Saya belum.
Mas, sudahlah ya, biarin aja. Udah terjadi juga kan.
Mama, Papa, kita main yuk.
Kok pulang? Aku mau main sama mama.
Kenapa, Ma? Mama gak mau main sama aku.
Atau mama gak sayang sama aku?
Yaudah, kita main ya.
Pinter juga Kiki sama Mirna.
Mereka tahu kalau Andin gak bisa nolak Reina.
Sayang, makasih ya kamu udah mau anterin aku ke salon.
Abis dari salon, gimana kalau kita sama-sama nyelidikin kasusnya Mbak Andin waktu itu?
Kamu beneran mau ikut nyelidikin?
Iya, kenapa enggak?
Kan istri harus ngedukung suaminya dong.
Makasih ya, Sa.
Gue lebih baik begini.
Daripada gue nanti nggak tahu apa-apa kalau Nino dapat info yang berhubungan dengan gue.